Ketua DPD PDI Perjuangan Jawa Timur menyatakan status keanggotaan Taufiqurrahman sebagai kader partai resmi dicabut setelah Bupati Nganjuk itu terjaring operasi tangkap tangan KPK.
Pemecatan menjadi konsekuensi di partai berlambang banteng itu jika ada kadernya yang melanggar hukum, apalagi terkait kasus korupsi.
Taufikur Rahman menjabat sebagai Bupati Nganjuk dua periode tahun 2013 hingga 2018.
Menurut Ketua DPD PDI Perjuangan Jawa Timur, sosok Taufikur Rahman bukan tergolong kader yang menonjol.
Bahkan pada tahun 2016 ia pernah ditetapkan tersangka oleh KPK.
Namun Taufiqurrahman terlepas dari jeratan tersangka setelah memenangkan pra-peradilan.
Kasus itu membuat jabatannya sebagai Ketua Cabang PDI Perjuangan Nganjuk saat itu dicabut.
Operasi tangkap tangan KPK hari Rabu kemarin yang menyeret nama Taufikur Rahman membuat internal Partai PDI Perjuangan terkejut.
Pasalnya Taufikur Rahman sudah sering diingatkan agar tidak terjerat kasus hukum.
Setelah DPD PD Perjuangan Jatim berkomunikasi dengan
PP, status keanggotaan Taufik Rahman secara resmi dicabut.
Kita juga sebagai partai, kita juga, saya sebagai ketua DPD ketemu dia juga.
Saya sampaikan, sudahlah, apa yang terjadi kemarin itu sebagai suatu pelajaran untuk ke depan.
Jangan bermain-main hal-hal yang bertentangan dengan hukum.
Dan pada waktu itu dia juga berjanji dan sebagainya.
Maka kemudian kemarin kita juga kaget lagi pada saat kemudian ada OTT.
Terhadap dia untuk kasus yang berbeda.
Untuk kasus yang berbeda.
Nah, ya ini apa namanya, ini mungkin jenis orang yang sulit untuk diberi arahan ya.
Maka kemudian kita lapor kepada Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Karena memang ada kebijakan di Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Di PDI Perjuangan ada beberapa peristiwa-peristiwa hukum atau kasus-kasus hukum.
Yang begitu dia terkena kasus hukum itu.
Maka kemudian status keanggotaannya di partai ini langsung dicabut.